Kalau pemerintah Kroasia sedang menggenjot pariwisatanya dengan vaksin, bagaimana kehidupan dan juga suasana di sana saat ini?
Apalagi di bulan suci Ramadan seperti saat ini.
Sudah ada salah seorang warga negara Indonesia, kebetulan rekan saya nih, Adis Diana di sana.
Halo, selamat pagi Mbak Adis.
Selamat pagi Dea, selamat malam waktu Zagreb.
Lagi di Zagreb ya, itu kota yang benar-benar indah ya.
Mbak Adita, tadi kan kita sudah dengar informasinya bahwa Kroasia ini sedang menggenjot pariwisatanya.
Sebenarnya kondisi di Kroasia sendiri seperti apa sih, Mbak?
Kalau di Zagreb sendiri saat ini sih sedang tidak berlaku lockdown.
Restoran-restoran dan kafe-kafe buka seperti biasa.
Kita bisa nonton, kita bisa minum kopi, kita bisa makan, tapi di luar.
Kalau yang di dalam nggak boleh.
Jadi rata-rata memang restoran dan kafe-kafe di sini.
Mereka punya space di luar ruangan gitu.
Jadi kita di sini nyebutnya teras.
Tapi berbicara soal protokol kesehatan berarti tidak terlalu ketat dong.
Hanya sebatas makan di luar, tidak di dalam ruangan.
Tapi kalau soal pakai masker, jaga jarak, cuci tangan, dan lain sebagainya seperti apa?
Kebetulan kalau pemerintah di sini sendiri tidak mewajibkan memakai masker di luar ruangan.
Jadi kalau misalnya kita jalan di luar ruangan itu.
Banyak yang nggak pakai masker karena memang tidak diwajibkan gitu.
Tapi kalau di luar, begitu masuk ke dalam market misalnya.
Ke dalam mall misalnya itu udah otomatis pakai masker.
Memang seperti apa sih, Mbak?
Seperti jumlah kasusnya begitu, apakah terus menurun atau bagaimana?
Karena kan di seluruh dunia pada awal pandemi itu semua orang harus pakai masker.
Di mana pun, di dalam ruangan maupun di luar.
Sebenarnya kalau di Kroasia sendiri bagaimana sih Mbak angka kasus COVID-nya?
Angka kasusnya sebenarnya semakin naik ya.
Kebetulan kemarin kita sebenarnya semi lockdown lagi.
Cuman baru-baru ini dibuka.
Tadinya sih semua kafe ditutup, hanya bisa take away aja gitu.
Tapi sekolah buka seperti biasa.
Untuk level kelas 1 sampai dengan kelas 8 kalau saya tidak salah itu tatap muka seperti biasa.
Hanya level kelas.

Yang melakukan kelas online.
Itu apa alasannya?
Kenapa yang sekolah dasar justru Iya, bisa melakukan sekolah tatap muka, sedangkan yang jenjang lebih tinggi lagi itu justru harus melalui online begitu? Lebih mudah ya?
Kalau saya sih sempat berbicara dengan salah seorang dokter anak.
Salah satu alasannya adalah kalau anak-anak di umur segitu, mereka masih didampingi oleh orang tuanya ke mana-mana.
Kegiatannya, bertemu dengan teman-teman, main ke mana gitu.
Jadi apabila mereka sakit itu lebih gampang men-trace-nya gitu.
Dibanding anak-anak yang umur kelas 9 sampai 12 itu kan mereka sudah punya kegiatan sendiri.
Nggak diikutin sama orang tuanya lagi.
Mereka ketemu sama siapa, mereka main di mana.
Jadi apabila mereka terkena COVID, sulit sekali men-trace-nya di mana gitu, katanya sih.
Dan dokter anak tersebut juga berkata,
Kalau yang di sini ya pendapatnya beliau itu bilangnya anak-anak umur segitu itu sebenarnya imunitasnya lebih tinggi dibanding orang dewasa katanya.
Apakah kemudian pelonggaran ini juga karena ada kebijakan lain yang dilakukan secara paralel, misalnya vaksinasi?
Kalau Mbak Adi sudah vaksin belum?
Belum, kebetulan belum dapat jadwalnya.
Oh, belum dapat jadwalnya.
Tapi dari perwakilan Indonesia di sana apakah ikut memfasilitasi bagaimana warga negara Indonesia khususnya bisa mendapatkan vaksin?
Oh iya, tentunya.
Jadi memang kita sudah mendaftar ke KBRI juga.
Jadi memang KBRI dan pemerintah sini tentunya bekerja sama ya.
Kapan jadwal WNI yang ada di sini bisa divaksin.
Tapi sampai sekarang memang masih belum ada jadwalnya kami.
Tapi kalau dari yang diprioritaskan.
Di Kroasia tuh seperti apa sih, Mbak?
Kalau di Indonesia ini kan lansia.
Tapi di negara lain juga ada orang orang dengan usia produktif yang diprioritaskan.
Kalau di Kroasia seperti apa, Mbak, syaratnya?
Sama sih yang diprioritaskan.
Saat ini saya tahu, setahu saya yang diprioritaskan lansia.
Untuk yang usia produktif sendiri masih belum diprioritaskan.
Jadi saat ini masih hanya lansia saja setahu saya.
Oke, tentunya kita berharap agar Adis keluarga bisa mendapatkan vaksinasi ya.
Supaya lebih sehat lagi, lebih aman lagi dalam menjalani aktivitasnya.
Bulan Ramadan di sana seperti apa sih, Dis?
Apalagi ini kita judulnya Puasa Jelang Musim Panas di Kroasia.
Biasanya kalau musim panas itu lebih panjang lagi ya kalau nggak salah waktunya.
Iya, kalau musim panas memang lebih panjang.
Tapi kan kebetulan kalau sekarang ini bulan April ya.
Jadi jatuhnya itu masih di musim semi.
Jadi berapa lama itu puasanya?
Sekitar 15 sampai 16 jam.
Jadi di sini buka puasa itu tadi pukul 8 lebih 10.
Sementara subuh itu sekitar pukul 4 pagi.
Jadi ini dong bela-belain gak tidur dong Mbak Adis.
Biar bisa menikmati makanan yang enak-enak kan.
Tembung dong nanti.
Apa namanya, kalau misalnya untuk mensiasati waktu yang sangat panjang ini.
Apa yang Adis lakukan untuk bisa istilahnya full lah puasanya begitu ya kan.
Kita kan puasanya tapi juga bisa menikmati makanan lebih.
Kita kan ingin mendapatkan keridoan Allah Subhanahu Wa Taala di bulan Ramadan seperti ini.
Kalau saya sih sebenarnya justru karena tahun ini jatuhnya di bulan April di musim semi.
Buka puasanya pukul 8.
Terasa agak sedikit ringan ya dibanding biasanya yang benar-benar di musim panas.
Karena kalau di musim panas itu pernah malah sampai pukul 10 baru buka puasa.
Jadi sekarang malah iya, jadi sekarang tuh terasa lebih ringan gitu untuk tahun ini.
Kalau menunya gimana Mbak Adis?
Menu-menunya, apakah Mbak Adi sekarang lidahnya sudah Kroasia banget gitu?
Atau masih suka makan rendang, makan sate ayam?
oh tentu tidak
Mau nggak mau masak ya, karena kangen banget sama makanan Indonesia kan.
Jadi sementara di sini kebetulan apa ya, ya kalau mau makanan Indonesia ya mau nggak mau kita harus bikin sendiri.
Tapi untungnya di sini bumbu-bumbu dan bahan-bahannya cukup lengkap sih.
Nah, ini kalau nggak salah kan Adis ini sebelumnya sempat tinggal di Turki.
Sebenarnya sudah berapa lama sih tinggal di Kroasia dan apa yang membedakan?
Ramadan di Turki dan juga di Kroasia.
Terutama soal ibadah dan lain sebagainya karena kalau kita tahu Turki kan mayoritas muslim gitu ya.
Ya itu tadi, kalau misalnya pada saat waktu itu di Istanbul, Turki, kebetulan Ramadannya jatuh di musim panas.
Jadi buka puasanya itu pukul 10.
Sementara Isya pukul 11.
Jadi ya mau tarawih jam berapa lagi ya?
Sementara sahur pukul 2.30 gitu.
Jadi nggak tarawih karena sulit untuk tarawih.
Kebetulan masjid-masjid di Istanbul sendiri itu sangat jarang yang membolehkan perempuan sholat di dalam masjid.
Memang suasana Ramadannya sih lebih terasa karena setiap hari ada buka bersama diadakan sama pemerintah kota gitu.
Jadi kita bisa lihat setiap menjelang berbuka itu orang-orang sudah siap-siap.
Beres-beres, ngangkut meja dan segala macam untuk buka puasa bersama dan semua orang bisa ikut.
Lebih terasa Ramadannya gitu, lebih dapet.
Terus azan juga lebih kedengeran kan ya.
Terdengar azan di mana-mana gitu.
Kalau di sini ya bulan Ramadan rasanya seperti bulan biasa aja.
Karena kan minoritas muslim di sini dan tidak terdengar azan gitu.
Tapi kontakan nggak sih Mbak dengan sama muslim lain?
Tidak hanya WNI, mungkin WNA yang ada di sana di bulan Ramadan mungkin dengan pelonggaran kebijakan soal penanganan COVID-19 ini.
Apakah ada ini yuk kopi darat yuk ketemu yuk gitu?
Kebetulan kalau muslim yang lain, kalau sesama WNI sih kebetulan kita kalau minggu lalu sih sempat mengadakan buka bersama.
Karena walaupun pelonggaran tetap saja kan ada syarat-syarat yang harus dipatuhi kan ya.
Kita nggak boleh kumpul terlalu ramai gitu dan harus outdoor dan nggak boleh terlalu banyak orang.
Tapi kalau misalnya WNA Muslim yang lain kebetulan saya belum kontak sih.
Bagaimana toleransinya? Apakah cukup baik atau justru ya terkait dengan kalau misalnya di Amerika kan ada keterkaitan dengan rasisme dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana di
Tempat Adi sendiri?
Kalau pengalaman saya sih alhamdulillah sangat baik ya toleransinya di sini.
Tetangga saya misalnya, mereka tahu saya sedang berpuasa gitu.
Mereka pengen memberikan makanan untuk saya buka puasa.
Mereka tanya dulu nih, apakah saya melanggar aturan dengan memberikan kamu makanan? Dia bilang.
Oh enggak, saya bilang terima kasih banyak.
Jadi dan sekolah anak-anak pun apa namanya, mereka memberitahukan kepada gurunya bahwa mereka sedang berpuasa.
Dan sama gurunya juga saat anak-anak makan siang, karena kalau di sini di sekolah kan sarapan, makan siang itu di sekolah.
Sekolah yang menyediakan.
Jadi agak berat ya untuk anak-anak kan karena mereka dia ngelihat anak teman-temannya makan gitu kan ya di depannya.
Nah, gurunya tuh cepat tanggap gitu.

Anak-anak itu dibawa ke ruangan lain, diajak main, diajak melukis, diberikan tugas apa namanya bikin prakarya atau apa di ruangan yang lain supaya tidak melihat teman-temannya makan.
Waduh, menarik sekali Dea.
Saya jadi pengen tinggal di sana, ajakin saya dong tinggal di sana.
Jokin Iqbal ini.
Iqbal pengen ke Kroasia, tapi kalau Mbak Adis pengen pulang kampung nggak?
Pengen dong, pengen sekali.
Kan apalagi bulan Ramadan gini ya banyak makanan.
Aduh, yang paling dikangenin itu dari Indonesia adalah makanan.
Iya, sama suasana apa ya, suasana ngabuburitnya ya.
Kan kalau di Indonesia banyak banyak pedagang di pinggir jalan gitu kan ya.
Jadi kita bisa bebas pilih makanan, bisa jajan gitu kan.
Jadi biasa masak apa di sana jadinya untuk mengobati kangen, jadi masak apa biasanya di sana?
Apa ya, macem-macem sih, tergantung moodnya lagi apa. Terkadang-kadang mie ayam, kadang-kadang.
Mie ayam mantap juga.
mie ayam mantep juga ya
Susah nggak sih cari cari bahan bahan yang Asia begitu yang khususnya bisa untuk masak masakan Indonesia, susah nggak sih?
Oh enggak, gampang di sini. Nah, itu keuntungannya di sini bahan.
Bahan Asia, bumbu-bumbu Asia lumayan lengkap. Harganya memang tinggi ya.
Oh, mahal ya di sana ya.
Harganya memang lebih tinggi dibanding bumbu biasa, tapi lengkap dan gampang gitu.
Oke, tentunya kita berharap nanti Adis bisa kembali ke Indonesia dan kita bisa ke Kroasia.
Iya. Jadi kita norak banget ya.
Norak norak deh, yang penting bisa diajak ke sana, diundang ya.
Bukan kita ke sana tapi diundang loh, ini diundang.
Tolong ditekankan, diundang.
Oke, Mbak Adis, terima kasih banyak ya sudah berkenan bergabung bersama kami di sana malam hari, di sini waktu sahur dan puasanya panjang banget 16.
Kalau saya langsung pingsan tuh.
Bukannya malah senang bisa langsung wah kurus gitu ya, itu yang diharapkan.
Iya, bisa kurus.
Oke, terima kasih Mbak Adi, semoga sehat selalu ya.